Konflik di Wamena, Papua menyisakan cerita yang dramatis.
Koresponden CNN Indonesia Roby Sofwan Amin bersama fotojurnalis Dwi Ari Prasetyanto.
Berhasil mendapatkan kisah penyelamatan 100 lebih warga perantau yang diselamatkan oleh seorang putra kepala suku Mukoko.
Yang merupakan suku asli Wamena.
Jadi banyak kemarin yang datang ke sini, Pak Frits?
Oh iya Pak, memang ini.
Ibu-ibu yang di atas ini lumayan Pak, ada sekitar mungkin sampai seratusan.
Oh gitu ya Pak. Jadi menarik sepertinya ini.
Bagaimana Pak Fritz sebagai warga Wamena, terus kemudian pada saat peristiwa kemarin terjadi.
Punya kepedulian menyelamatkan mungkin 100 lebih ya Pak ya.
Gimana ceritanya itu?
Ya, saya pikir kalau menyelamatkan bukan saya, tapi mungkin karena Tuhan.
Ya, jadi mungkin.
Kemarin ini kan.
Kebetulan jalan di sana ditutup dengan pohon-pohon besar sebelah kiri, sebelah kanan.
Masyarakat kita yang non asli Papua yang juga berdagang di sekitar Wesaput ini.
Mereka tidak mungkin ke mana-mana.
Kebetulan saya juga keluarga di sini dan merupakan tokoh juga di distrik ini.
Mereka rasa mungkin kalau berlindung ke tempat saya sini, mungkin mereka bisa terlindung.
Nah, seperti itu mereka datang.
Berapa banyak Pak kemarin yang datang di sini?
Terus ditampung di mana saja?
Ini sebagian ibu-ibu di sini nih.
Di ruangan ini, ada yang di kamar-kamar karena bawa anak-anak juga saling menyusui di sini.
Jadi ya memang kita.
Ya, ini sampai goyang karena ini beban sini kayu semua kan.
Jadi sampai sana ke.
Sampai di kamar-kamar dipakai, tapi puji Tuhan, anak-anak bisa mereka menyusui.
Dan kita coba menjaga karena banyak-banyak anak.
Kita mencoba supaya tidak memberikan beban pikiran ke mereka.
Jangan sampai dengan ada kondisi di sana anak-anak juga bisa trauma seperti itu, kita jaga sama-sama kemarin.
Berapa lama sampai kemudian mungkin dievakuasi dan mereka dipastikan selamat itu, Pak?
Ya, jadi kemarin itu saya mencoba ngantar sama pakai motor.
Tetapi masyarakat sebagian besar yang juga datang.
Itu memang bawa panah, bawa parang, apa segala macam.
Mereka juga minta jangan dulu dipulangkan ke pengungsian.
Karena anak-anak mereka yang sekolah, masyarakat lokal belum kembali.
Jadi takut saya jangan sampai mereka ini.
Ya, saya sekitar jam 6 atau jam 6 sore, ya, saya minta tolong pihak keamanan tentara untuk datang ke sini untuk menjemput mereka.
Itu pun saya naikkan mereka pakai trek saya.
Dua trek mereka naik karena banyak barang-barang yang mereka harus bawa.
Sayang juga saya, aduh kenapa harus ke pengungsian, pasti di sana kan lebih susah juga.
Cuman karena dalam keadaan.
Kalau 10 orang, 15 orang bisa.
Tapi kalau sudah lebih sampai mau mendekati 100, aduh saya juga khawatir.
Bagaimana makannya di sini, kalaupun nanti perpanjang kan.
Situasi kondisi kemarin.
Apa yang membuat Pak Ri terpanggil untuk kemudian melindungi mereka?
Menyelamatkan sampai kemudian diserahkan ke keamanan.
Ya, saya pikir selama hidup kita ini sudah menjadi keluarga.
Tidak lagi mereka sebagai orang non asli Papua, kami sudah sebagai keluarga.
Terus dengan kejadian begini.
Rasa persaudaraan yang kita bina itu ya kita harus wujudkan dengan cara-cara seperti ini.
Apakah walaupun dalam keadaan susah, dalam keadaan tertekan, ya kalaupun kita mati ya mati sama-sama.
Nah, itu pikiran yang muncul.
Terima kasih informasinya sudah berbagi Pak Afrin.
Dan ini menjadi bukti bahwa tidak ada pertentangan antara warga asli Papua atau warga yang merantau di Wamena ini.
dan mereka warga yang kemudian asli papua yang merantau di wamena ini
dan mereka warga yang kemudian asli papua yang merantau di wamena ini

Mereka menganggap saudara-saudara yang merantau di Wamena ini adalah bagian dari keluarga dan bagian dari saudara.